Pemerintah melalui Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral (ESDM)
Berencana segera memberlakukan kebijakan distribusi tertutup LPG 3 kg.
Di seluruh wilayah Indonesia awal tahun depan.
Jika sudah dilaksanakan, maka ke depannya Anda pengguna tabung melon.
Tidak bisa membeli LPG dengan uang tunai.
Ini dilakukan karena distribusi gas bersubsidi yang selama ini diberikan pemerintah.
Belum tepat sasaran.
Dalam distribusi tertutup nanti, hanya rumah tangga dan pelaku usaha mikro.
Kecil dan menengah saja yang bisa menikmati LPG 3 kg.
Masyarakat nantinya akan diberikan kartu identitas yang diterbitkan oleh Bank.
Yang telah ditunjuk pemerintah.
Kartu itu harus diperlihatkan saat membeli LPG 3 kg.
Saat ini pemerintah tengah melakukan uji coba pelaksanaan distribusi tertutup.
Di beberapa daerah, salah satunya di Tarakan, Kalimantan Timur.